Halo, selamat malam. Anda menyaksikan Go Mudik.
Menyambut Hari Raya, kami terus hadirkan update terkini.
Seputar informasi mudik bagi Anda.
Kita akan mengetahui situasi terkini.
Arus mudik jelang Idul Fitri.
Di Jalan Cagak Nagreg, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Di mana sudah ada produser lapangan kita.
Kita sapa bersama-sama, selamat malam.
Gloria, bagaimana update terkini?
Di tempat Anda berada sekarang?
Selamat malam, Olivia.
Ya, baru saja terjadi kecelakaan.
Sumber Alam tepat di belakang saya.
Di sebelah sana.
Dan kecelakaan ini tidak menimbulkan korban jiwa.
Namun ada salah satu tiang listrik jatuh.
Karena adanya kecelakaan ini.
Dan di sebelah saya
Ini merupakan salah satu pintu bagasi.
Yang tersisa dari bis tersebut.
Saat ini ke 50 orang penumpang.
Dari Bus Sumber Alam telah diamankan.
Dan ketika saya tanyakan polisi,
Polisi belum dapat memberikan keterangan.
Apa penyebab dari kecelakaan ini.
Namun berdasarkan keterangan dari para penumpang,
Kecelakaan ini terjadi karena remblong.
Penumpang telah berusaha mengingatkan pengemudi.
Untuk tidak melanjutkan perjalanan.
namun pengemudi tetap berada di belakang saya
Melanjutkan perjalanan.
Meskipun tidak ada korban jiwa.
Namun tadi saya melihat beberapa anak kecil.
Yang mengalami shock.
Dan ada juga ibu hamil.
Yang perlu dibantu berjalan ke pos polisi Cikaledong.
Untuk mendapatkan bantuan dan perawatan.
Dan kecelakaan ini terjadi pada pukul 9 tadi.
Dan ketika kecelakaan terjadi,
Kendaraan ke arah Tasik dialihkan ke Garut.
Selama kurang lebih

Dan mengakibatkan kemacetan.
Dan seperti yang dapat Anda perhatikan di belakang saya,
Saat ini masih terlihat kondisi jalanan.
Yang padat tersendat.
Dan karena adanya bis-bis besar.
Yang dialihkan ke arah Garut.
Dan setelah pada pukul 9.30.
Ketika jalanan dibuka.
Terlihat keadaan kembali normal.
Seperti keadaan jalanan kemarin-kemarin.

Terima kasih atas laporannya.
Selamat bertugas kembali.
Gloria Angelin, produser lapangan CNN Indonesia.
Dan demikianlah informasi terkini.

Ikuti terus update situasi terkini.
Seputar arus mudik.
Dalam Gomudik CNN Indonesia.
Dan untuk update informasi seputar mudik.
Anda bisa mengunduh aplikasi kami.
Saya Olivia Marzuki, sampai jumpa.